Selain kenaikan harga tiket pesawat domestik, tarif bagasi berbayar juga menjadi sorotan masyarakat akhir-akhir ini.
Sejumlah maskapai low cost carrier atau maskapai berbiaya rendah memutuskan untuk menghapus kebijakan bagasi cuma-cuma.
Dan kami akan bahas untuk Anda rincian daftar tarif bagasi berbayar oleh sejumlah maskapai.
Kita langsung sama-sama lihat tarif bagasi berbayar maskapai.
Per tanggal 8 Januari kemarin ada maskapai dari Lion Air ya.
Lion Air juga Wings Air mengumumkan bahwa mereka akan menetapkan tarif untuk bagasi pesawat yang sebelumnya gratis.
Ini mereka masuk dalam LCC atau low cost carrier begitu.
Tadinya bisa 15 kg lebih, 15 kg ini akan gratis sebelumnya, tapi sekarang menjadi berbayar.
Sekarang jadi berbayar gitu ya.
Per tanggal 8 Januari. Tapi pada tanggal 8 Januari 2019.
Namun Kementerian Perhubungan kemudian menyatakan bahwa.
Jangan buru-buru menetapkan tarif untuk bagasi berbayar ini, tapi harus dijeda selama 2 minggu.
Minggu jadi tanggal 22 Januari begitu.
Januari, maskapai penerbangan low cost carrier Wings Air dan juga Lion Air yang tergabung dalam Lion Group begitu.
Akan menerapkan tarif bagi bagasi milik penumpang yang akan menaikkan pesawat mereka.
Jadi Anda yang biasanya mengantri untuk check in dan juga menaruh bagasi Anda sekarang tidak bisa langsung menaruh bagasi begitu saja.
Tapi akan diukur kembali berapa berat bagasi Anda dan ada harganya dari mulai 5 kg, 10 kg, 15 kg.
Ini akan ada tarif yang dikenakan dan tarif itu akan lebih murah jika Anda memesan paket bagasi yang sudah ditawarkan oleh maskapai penerbangan.
Pada media-media pemesanan tiket seperti dari online ataupun dari website pesawat itu sendiri ya, maskapai tersebut.
Kita lihat kemudian apa yang mendasari maskapai low cost carrier atau maskapai berbiaya murah ini kemudian menerapkan tarif bagi bagasi pesawat kita para penumpang.
Ini ada Permenhub RI nomor PM 185 tahun 2015, standar pelayanan penumpang kelas ekonomi pasal 21.
Kalau mengacu dari peraturan Permenhub sendiri, maskapai penerbangan ada tiga jenis dari full service begitu ya.
Kemudian juga ada mid service dan juga no frills atau kita biasa kenal low cost carrier atau maskapai berbiaya penerbangan murah.
Untuk full service kita tahu ada Garuda Indonesia misalnya.
Menerapkan bagasi gratis sebesar 20 kg.
Kemudian mid service atau middle service seperti pesawat Sriwijaya Air, 6 Air itu boleh menerapkan bagasi gratis 15 kg.
Sementara Permenhub sendiri menetapkan untuk low cost carrier seperti Lion Air, Wings Air, kemudian Citilink itu boleh diperbolehkan untuk menetapkan tarif bagi bagasi pesawat penumpang.
Karena low cost carrier sendiri kalau kita tahu tarif batas atas dan juga tarif batas bawah yang diterapkan oleh Kementerian.
Nah, low cost carrier sendiri juga menerapkan pricing strategy masing-masing agar bisa tetap memenuhi permintaan masyarakat kelas ekonomi ke bawah begitu ya.
Karena low cost carrier sendiri kalau kita bandingkan dengan full service, kita sama-sama tahu jika kita naik low cost carrier tidak mendapat makanan misalnya.
Kemudian juga mereka mengefisiensi part-part tertentu, misalnya seperti misalnya penginapan untuk pramugari-pramugara mereka begitu, dan juga hal-hal lain yang digunakan untuk efisiensi.
Tapi ternyata ini untuk penerapan bagasi diperbolehkan dan ternyata penerapan bagasi, tarif untuk bagasi bagi pesawat dengan tarif murah ini sendiri tidak hanya diterapkan di Indonesia saja, tapi di internasional.
Tarif ini juga sudah ditetapkan seperti di Singapura, di Eropa.
Maskapai penerbangan.
Low cost carrier biasanya juga sudah menerapkan tarif bagi bagasi penumpang mereka yang akan nanti diterapkan oleh Wings Air, Lion Air, dan juga Citilink pada tanggal 22 Januari nanti.
Jadi untuk Anda yang memesan tiket sebelum tanggal 8 Januari itu saat ini Anda masih dikenakan biaya untuk bagasi gratis, namun jika pemesanan lewat dari tanggal 8 Januari itu sudah akan dikenakan biaya tarif untuk bagasi.
Lalu berapa tarif bagasi yang akan diterapkan oleh maskapai untuk Anda para calon penumpang? Kita lihat di

Lama terbang, kemudian sejauh mana terbang dan juga layanan yang diberikan kepada penumpang sendiri.
Kita lihat di sini untuk 10 kg 310.000, 15 kg 465.000, 20 kg 620.000, 25 kg 755.000.
Di sini pihak maskapai Lion Air juga telah mengatakan bahwa penerapan tarif bagasi bagi para calon penumpang ini diharapkan bisa memangkas bagaimana waktu antrian di check-in counter.
dan juga menerima tarif bagasi bagi penumpang
ini juga meningkatkan efisiensi
Di tengah tadi juga dikatakan ini adalah strategi untuk mengatasi mahalnya biaya avtur dan juga parking pesawat begitu. Jadi dilakukanlah parkir pesawat.
Jadi dilakukanlah penerapan tarif untuk bagasi ini.
Dan ini sah-sah saja karena tadi Kemenhub juga menyatakan boleh gitu low cost carrier menetapkan tarif bagi bagasi penumpang.
Selanjutnya kita lihat bagaimana dengan AirAsia.
Air Asia yang juga sebelumnya menerapkan, yang sebelumnya tidak mengikuti tren.
Untuk penerapan tarif bagasi ini baru-baru ini juga merilis data atau harga bagasi yang akan diterapkan kepada calon penumpang.
Untuk rute Jakarta Bali, Jakarta Yogyakarta, dan juga Jakarta Surabaya.
Sebelumnya pesawat AirAsia ini untuk bagasi 15 kg itu gratis.
Di atas 15 kg baru berbayar.
Tapi sekarang sudah berbayar semuanya.
Kita lihat di sini tarif paling tinggi itu 308.000.
Ini untuk bagasi seberat 40 kg.
Paling rendah yaitu Rp88.000 untuk bagasi seberat 20 kg.
Rp105.600 untuk bagasi berbobot 25 kg.
Dan juga Rp176.000 untuk bagasi berbobot 30 kg.
Itu AirAsia.
Lalu bagaimana dengan maskapai selanjutnya?
Kita lihat selanjutnya masih AirAsia.
Tapi ini untuk penetapan tarif berdasarkan rute lainnya.
Kita lihat untuk setelah kalau tadi itu adalah.
Kita ulang lagi, ini adalah untuk awal pemesanan.
Tadi saya jelaskan kembali jika Anda memesan tiket melalui online.
Melalui situs situs penjualan tiket yang biasa Anda lakukan.
Sebelum Anda check in ke check in counter yang ada di bandara.
Ini tarif yang bisa dibilang paket tarif yang bisa ditawarkan.
Tapi jika Anda sudah sampai di bandara dan lalu baru memesan bagasi Anda di sana.
Di check in counter tarifnya cenderung lebih mahal.
Kita lihat di sini untuk bobot 40 kg sebesar 354.
Rp4.200, untuk bobot 30 kg Rp202.400.
Bobot 25 kg Rp121.400 dan 20 kg.
Kita lihat rasio perbandingannya berapa sih?
88.000 dengan 101.200.
Jadi kira-kira ada perbandingan sekitar 15.000 begitu ya.
Jika Anda memesan online atau sebelum naik pesawat.
Dan juga jika Anda memesan setelah Anda mencapai atau telah Anda sampai di bandara.
Selanjutnya untuk Citilink.
Low cost carrier di bawah Garuda Indonesia.
Kita lihat di sini.
Mereka menetapkan tarif sesuai dengan durasi penerbangan.
Kalau tadi sesuai dengan bobot dan juga berat bagasi saat ini.
Tarif Citylink itu sesuai dengan durasi penerbangan.
Kita lihat di sini mereka menentukan bobot itu untuk penerbangan lebih dari 59 menit.
Diterapkan tarif sebesar Rp20.000 per kilogram.
Sementara untuk layang penerbangan lebih dari 59 menit.
Itu sebesar Rp105.000 per 10 kg.
Dan juga 3 juta per 40 kg.
Jika penerbangan di bawah 6 jam begitu.
Jadi Anda bisa hitung sendiri apabila Anda terbang lebih dari 59 menit.
Tarif yang akan digunakan yaitu Rp105.000 per 10 kg.
Jadi memang penetapan tarif bagi calon penumpang untuk bagasi ini sendiri.
Diharapkan tadi efisiensi dan juga bisa meningkatkan kedisiplinan penumpang.
Untuk naik pesawat terutama low cost carrier.
Dan diharapkan dengan meningkatnya.
Naiknya harga tiket pesawat.
Harga tiket bagasi ini penumpang juga tidak membawa barang-barang berlebihan.
Tapi memang ada dampaknya juga ya.
Bagi YLKI merilis bahwa ternyata kenaikan tarif bagasi tiket pesawat ini.
Sudah memiliki dampak langsung terhadap UMKM.
Atau industri kecil menengah yang ada di sektor sektor pariwisata.
Ternyata dengan adanya penerapan tarif bagasi pesawat ini.
Banyak masyarakat yang sudah mulai mengurangi mungkin ya belanja.
Untuk oleh-oleh misalnya.
Oleh-oleh bagi keluarga dari luar kota.
Biasanya kan tradisi orang Indonesia membawa oleh-oleh.
Tapi ternyata dirilis dari YLKI ini sedikit mengurangi.
Bagaimana pendapatan masyarakat dari sektor UMKM.
Termasuk mereka yang menjual oleh-oleh di destinasi-destinasi pariwisata.
Selain itu untuk Bank Indonesia sendiri.
BI sendiri kemarin sudah merilis untuk data inflasi.
Nah, tapi ternyata dengan.
Dengan adanya tarif bagasi ini.
Dikhawatirkan akan meningkatkan inflasi.
Namun ternyata data yang saat ini masih dihimpun.
Artinya masih di bawah target inflasi nasional kita.
Dan kita lihat nanti dampaknya setelah penerapan tarif bagasi ini.
Apakah inflasi meningkat?
Apakah juga akan mendorong
Harga-harga kebutuhan lainnya juga naik.
Karena tarif bagasi pesawat yang naik.
Itu masih kita akan cermati nanti.
Dan itu dia tadi.
Tarif bagasi berbayar maskapai.